Jelas dong, bukan Argentina, bukan England, tapi Prancis.
Final Piala Dunia 2022 Qatar yang mempertemukan timnas Argentina melawan timnas Prancis.
Mengundang antusias para pecinta sepak bola.
Sejumlah ruang publik menjadi wadah menampung euforia Piala Dunia ini.
Melalui gelaran nonton bareng atau nobar.
Para pecinta sepak bola, baik pendukung timnas Argentina dan timnas Prancis,
Memilih nobar di ruang publik untuk merasakan euforia lomba sepak bola tingkat dunia.
Yang digelar 4 tahun sekali ini.
Seru dong, seru. Pasti yang paling seru, banyak teman-teman juga.
Ya ceng-cengan lah, kalau kalah kan ceng-cengan, itu yang paling seru.
Di rumah bosen kan, oh sendiri doang, cuma keluarga doang.
Ini kan nobar bisa seru nih.
Ada lebih rasanya lebih festif gitu lah.
Euforianya lebih, ya lebih terasa gitu, lebih ya.
Argentina akhirnya menjadi kampiun usai mengungguli Prancis 4.
Lewat adu penalti setelah skor sama kuat 3-3 hingga akhir babak perpanjangan waktu.
Meski hanya ada satu pemenang, para pendukung mengapresiasi kedua tim yang bermain secara baik dan sangat sportif.
Gue yakin semua pecinta bola setuju sama gue.
Gila banget, dua-duanya layak.
Kira bagi para pendukung Prancis kalah dalam olahraga biasa.
Tetapi yang paling utama adalah kita menjaga keutuhan bangsa agar bangsa Indonesia tetap maju.
Permainan sepak bola tak hanya menghibur.
Tapi juga menanamkan nilai sportivitas, kerjasama, dan pantang menyerah.